Jadi kalau saya katakan menjadi juara itu bukan merupakan sebuah kejutan.
Itu lebih kepada karena memang lebih kepada ganjaran daripada seseorang yang bekerja keras aja.
Pantas lah kalau misalnya dibilang Mas Ade itu sebenarnya lebih ke apa ya, bapaknya binaraga Indonesia. Jika bicara kejayaan dunia olahraga binaraga di era tahun 90 sampai awal tahun 2000-an, saya sebagai orang awam hanya terbersit satu nama dalam ingatan. Ya, seorang binaragawan berdarah Bali yang lahir dan besar di Jakarta. Siapa lagi kalau bukan Ade Rai? Bagaimana tidak, pada masa itu, baik reputasi maupun juga prestasi Ade Rai bisa dikatakan sangat fenomenal. Ia menjadi juara di kejuaraan tingkat nasional, regional Asia, hingga mengecap
Ya, jadi itu adalah sebenarnya pertandingan amatir saya yang terakhir pada saat itu.
Setelah itu saya turn ke profesional tahun 2000.
Tahun 1998 itu adalah pertandingan namanya Mister Asia, diselenggarakan oleh Asia Bodybuilding Federation.
Itu salah satu asosiasi binaraga Asia yang bernaung di bawah International Federation of Bodybuilder IFBB.
Setelah tahun 98 itu memang pada saat itu karena kondisi situasi dalam negeri ya di Indonesia waktu itu lagi reformasi dan sebagainya.
Memang pada saat itu terjadi mungkin ya mungkin stagnan lah, tidak terlalu banyak ada mengirim atlet ke luar negeri dan sebagainya.
Makanya saya berinisiatif sendiri untuk pergi ke kejuaraan-kejuaraan yang tidak resmi.
Tapi yang diadakannya mungkin di
Salah satu negara yang maju yaitu adalah di Amerika.
Bersyukur pada saat itu mendapatkan kesempatan untuk bisa punya prestasi yang baik atau performa yang baik.
Dan akhirnya ya menjadi satu pengalaman yang bisa saya bawa.
Jadi kalau saya katakan menjadi juara itu bukan merupakan sebuah kejutan.
Itu lebih kepada karena memang lebih kepada ganjaran daripada seseorang yang bekerja keras aja.
Kalau ngomongin kerja keras emang dia selalu all out ya.
Keinginan untuk menjadi juara itu bukan supaya jadi juara-juara, tapi memang dalam kesehariannya tuh emang dia tuh kalau apa-apa tuh maunya jadi nomor satu.
Mungkin karena papa kan keras banget juga, maunya siapa yang inget deh juara, yang juara dua, semua inget nomor satu.
Tapi kabarnya sebelum punya badan yang ideal dan sebelum mengenal besi ya.
Kabarnya Mas Ade tuh posturnya.
Jadi kalau misalnya orang tuh susah untuk ngurangin berat badan, mungkin kalau dia susah untuk menaikkan berat badan ya.
Saya lahir dengan berat 2,5 kg.
Umur 10 tahun berat saya cuma 25 kg.
Pada saat saya teenagers, waktu umur 14 tahun, waktu saya mulai pertama kali pegang besi itu.
Memang dengan tinggi saya yang sudah 180.
Berat saya pada saat itu hanya cuma 55 kg gitu ya.
Jadi memang sangat kurus sekali gitu.
Tapi pada saat itu saya merasa saya mau punya penampilan yang lebih baik dengan mungkin badan yang lebih atletis lah gitu ya.
Makanya kenapa saya sejak kecil merasa olahraga jadi panggilan hati saya.

Prioritas saya pada saat itu lebih kepada bagaimana membangun industrinya ketimbang membangun diri saya.
Karena pada saat itu saya merasa tantangannya juga nggak ada.
Karena saya sudah memenangkan tingkat nasional, saya sudah memenangkan tingkat Asia Tenggara, saya sudah memenangkan tingkat Asia, dan saya sudah memenangkan tingkat dunia.
Tapi pada saat itu kalau saya mau lanjutkan lagi, saya harus lanjut ke kejuaraan profesional dunia yang tidak ada drug testingnya gitu.
Nah, pada saat itu otomatis.
Dihuni memang oleh para binaragawan-binaragawan yang memang boleh pakai apa saja dalam umbrella si performance enhancement drugs tadi gitu ya.
Jadi akhirnya saya bersedia untuk give up mimpi saya untuk menjadi Mr. Olympia atau mungkin apa pun juga di olahraga itu.
Tapi saya pikir saya lebih memilih untuk menjadi sehat, bermanfaat bagi diri saya dan orang lain.
Mas Ade tuh yang pertama kali bawa ke
Indonesia, pertandingan binaraga di tempat yang mewah.
Wah, waktu itu di Balai Sarbini dan saya.
but beat ini power squirrel menjadi karakter masyarakat kerajaan sustituta supremacy

Kalau misalnya dibilang Mas Ande itu sebenarnya lebih ke apa ya, bapaknya binaraga Indonesia.
Akhirnya saya mencoba untuk menyebarkan gitu ya, dalam tanda kutip, gaya hidup sehat melalui binaraga tersebut.
Gimana? Sehat ya Arya semua ya?
Enggak, yang ke gymnya, yang tempat Arya mau latihan fitness.
Rajin terus ya olahraganya. Udah belum masuk fitnessnya?
Yang rajin ya, berarti pulang sekolah ya ke sana ya?
Tahun, penderita obesitas berbobot 190 kg.
Arya mengaku putranya tersebut mengalami obesitas setelah sebelumnya kerap menyantap makanan secara berlebihan.
Sekolah paling 50 meter bisa berhenti 4-5 kali.
Arya Permana kini berusia 13 tahun.
Perubahannya memang benar.
Arya yang tinggal di Karawang itu berhasil menurunkan berat badannya hingga 109 kg.
Dan inilah Arya Permana di tahun 2000.
Anak yang sempat memiliki bobot tubuh 192 kg itu kini sudah beranjak remaja.
Usia sih mau sekarang mau 17.
Tinggi 170 sama berat badan 93.
Arya sudah duduk di kelas 1 SMA dan tak lagi memiliki kendala berarti dalam beraktivitas.
Perubahan ini tak lepas dari tindakan medis operasi bariatrik atau pengecilan lambung yang dikombinasikan dengan menjaga pola makan dan olahraga secara konsisten.
Paling kerasa sih dari pernapasan gitu.
Kalau yang dulu kan jalan.
Udah capek, kayak nggak bisa banyak aktivitas gitu.
Kalau sekarang lebih luas gitu aktivitasnya, bisa kayak udah bisa futsal, main bola, sama olahraga yang lainnya.
Kalau lebih percaya diri sih iya, Om.
Kayak lebih pede gitu buat ngelakuin aktivitas.
Di balik kesuksesan Arya menurunkan bobot tubuh, ada peran besar dari seorang legenda olahraga binaraga, Ade Rai.
Yang mendampingi Arya dan keluarga dalam menjalani pola hidup sehat.
Dibantunya sih dari fasilitas olahraga sama dikasih arahan-arahan gitu buat olahraga, Om.
Kayak dari gerakan-gerakan, kayak makanan juga ditakerin gitu harus gimana biar kayak cepet turun sama ngelatih otot-otot.
biar gak cuman berat badan yang turun tapi tenaganya juga harus kuat
Berat badan yang turun, tapi tenaganya juga harus kuat.
Saya masih ingat kata-kata Om itu, saya tidak akan kaget apabila mendengar kematian Arya.
Kalau Arya dan keluarga tidak bisa merubah pola.
Dalam arti merubah pola makan, pola hidup, dan sebagainya macamnya.
Saya tidak akan kaget karena orang yang obesitas akhirnya kebanyakan itu meninggal dunia.
Bukan rahasia umum lagi ya.
Kalau Mas Ade ini dicap memiliki kontribusi yang besar untuk perubahan perilaku dan juga tentu perubahan berat badan dari seorang Arya Permana.
Dan itu pun juga diakui oleh mereka sendiri, oleh Arya dan juga oleh keluarganya.
Tapi banyak yang penasaran, sebenarnya treatment itu kayak apa sih?
Saya difitnah sebagai orang baik karena ikut berkontribusi menguruskan Arya gitu.
Pada kenyataannya sebenarnya saya tidak melakukan apa-apa.
Lebih kepada yang saya lakukan adalah lebih kepada pendekatan mungkin personal dan kekeluargaan.
lebih kepada yang saya lakukan adalah lebih kepada pendekatan mungkin personal dan kekeluargaan

Siapa yang bisa membantu Arya untuk merubah ulah perilakunya?
Nah, tentunya adalah menurut saya adalah orang.

Kedekatan saya sama Kang Ade Sumantri pasti deket.
Karena tiap hari SMS-an terus hanya cuma bercerita tentang Kang, kalau bisa Arya makannya gini.
Kalau bisa Arya disuruh ini, disuruh itu.
Dan ditambah lagi juga pelan-pelan Arya udah makin gede, dia masih.

Karena prosesnya kan 4 tahun pada saat itu ya.
Dari saya mengenal sampai itu, Arya makin juga dekat sama saya.
Nah, pada saat itulah saya bisa punya pendekatan-pendekatan tersendiri juga.
Nah, salah satunya pendekatan yang saya lakukan sebenarnya ada pendekatan dalam tanda kutip adalah terjadinya sebuah penyuapan gitu.
Saya menyuap Arya dengan hadiah-hadiah yang menarik.
Namanya anak kecil pasti senang hadiah menarik.
Tapi saya selalu memberikan dia persiapan.

Yang dia harus lakukan sehingga pada saat dia melakukan terpaksa dia harus kurus sebagai dampak konsekuensinya.
Arya dan saya memiliki klub sepak bola favorit yang sama, Liverpool.
Jadi saya beliin merchandise Liverpool.
Tapi dengan catatan saya bilang dia harus turun dulu berat badannya untuk bisa mendapatkan merchandise tersebut.
Dulu kan waktu nurunin hampir 20 kilo dikasih PlayStation kayak gitu, Om.
Tapi main PS-nya itu ada syaratnya, kayak nggak boleh duduk, harus sambil jongkok gitu sih.
6 tahun berselang sejak viralnya pemberitaan tentang Arya Permana, tali silaturahmi antara Ade Rai dengan Arya dan keluarga nyaris tanpa jeda.

Maka tak heran hubungan mereka bak keluarga.

Yang rajin ya, berarti pulang sekolah ya ke sana.
Ya? Nah, iya. Kalau nggak pulang sekolah paling malam. Oh, oke.
Oke. Ya udah.
Iya deh, Arya sehat terus ya semua ya. Salam mama papa semua ya.
Jauh sebelum mengenal Arya, Ade Rai telah membantu banyak orang untuk menjalani pola hidup sehat.
Salah satunya, bantuan serta motivasi terhadap Dr. Ludi.
Yang sudah memasuki fase lanjut usia.
Sekarang saya 70 plus, ya, 70 tahun 7 bulan, menjelang 71 insya Allah.
Memang dulu saya sebelum ketemu Mas Ade itu berat sekitar 90 kilo dengan ada penyakit.
Yang paling menyiksa saya itu adalah asam urat yang tingginya luar biasa.
Itu cukup tinggi dan sangat sulit terkontrol dengan obat-obatan waktu itu ya.
Sekitar tahun 2007, waktu saya umur 52 tahun. Ngobrol-ngobrol sama Mas Ade, ikut latihan.
Ternyata sangat efektif.
saya begitu kan
Kita kan sebagai dokter.
Kadang-kadang, wah, Mas Ade pengetahuannya luar biasa ya.
Saya pikir itu suatu kontribusi yang sangat bagus sebetulnya untuk membuka wawasan.
Bahwa kita ini sebetulnya sangat mungkin hidup sehat, sangat mungkin sehat dengan cara-cara olahraga yang benar ya.
Dan memang terbukti di diri saya loh ya. Minimal sampai detik ini, saya di usia menjelang 71 tahun.
Masih belum ada komorbid.
Dengan kondisi tubuh yang sehat, selain konsisten mengangkat beban,
Dokter Ludi pun rutin berlari hingga 40 km dalam seminggu.
Hal serupa dialami oleh seorang penulis buku yang kini bermitra dengan sang legenda di Rai Institute maupun Rai Fitness, Halim Chiang.
Mas Ade salah satu yang memotivasi saya tinggi sekali untuk get in shape dulu.
Berat saya hampir 80 kilo di tinggi 165 cm.
Tapi saya berhasil akhirnya turun dalam waktu 6 bulan itu jadi di 65 kilo.
Ya, begitulah sosok Ade Rai di mata sedikit dari sekian banyak orang yang ia bantu.
Tak hanya juara di dunia olahraga, tetapi juga menjadikan olahraga sebagai media untuk membantu sesama.
Tulang yang kuat, lemak yang rendah itu kita bisa mulai dengan melakukan aktivitas gerakan hanya dengan menggunakan tubuh sendiri, yaitu latihan kaki.
Gerakannya seperti apa? Dari duduk kita cuma berdiri aja.

Ya, ini.

jadi kalau kita berbicara makronutrisi berarti ada karbon
Jadi kalau kita berbicara makronutrisi berarti ada karbohidrat.
Karbohidrat, ada protein, ada lemak.
Cuma memang yang jadi tantangannya adalah kalau berbicara diet itu kita berbicara yang namanya empat elemen.
Jadi yang pertama itu adalah sumber, yang kedua adalah penyajian, tiga adalah jadwal kapan kita makan dan berapa sering.
Dan terakhir adalah tentunya jumlahnya harus sesuai dengan kebutuhan kita.
Nah, jadi kalau dari makanan ini sebenarnya kalau yang paling gampang saya memprioritaskan protein.
Protein bisa saya dapat dari ikan misalnya di sini.
Di sini saya bisa dapat dari.
Misalnya dari ayam atau juga bisa dari telur.
Nah, kalau sumber karbohidrat saya berusaha untuk cari yang seratnya tinggi.
Dan juga mungkin bisa juga dari nasi merah.
Mungkin kadang-kadang ubi termasuk salah satu yang favorit saya.
Nah, selain itu juga mungkin kalau di sini ada kacang.
Cuma salah satu bagian daripada tambahan sumber lemak yang baik yang bisa saya konsumsikan.
Tapi saya combine-nya biasanya sama sayur.
Jadi kalau saya masukin lemaknya tinggi.
Biasanya karbonnya rendah.
Oh, jadi ada kombinasi ya?
Nah ini Mas Ade setiap hari menunya seperti ini. Gitu.
Atau ada nggak sih seorang Adera itu cheating-cheating makan gorengan misalnya atau sesuatu yang
Ya mungkin kalau cheating ya bisa aja gitu.
Tapi kalau ada istilah orang bilang.
Kalau setiap saat kita nabung,
Kapan saja kita bisa shopping gitu atau bisa belanja.
Nah, jadi kalau most of the time kita saving, anytime bisa shopping.
Nah, begitu pun juga sama.
Kalau most of the time kita makannya dieting.
Nah, jadi boleh aja.
Cuma memang sebagian besar kalau ada istilah orang yang mengatakan bahwa mulut kita sumber kesehatan dan sumber kesakitan.
Jadi menyenangkan kalau seandainya kita bilang.
Kalau kita punya sebuah pemahaman di balik itu.
Kita bilang saya mau memasukkan makanan yang ada di dalam mulut saya itu adalah kalau bisa memang makanan-makanan yang memang bermanfaat bagi atau mendekatkan saya pada kesehatan.
Jadi konsepnya itu bukan pantangan, tapi membatasi apa gimana, Mas?
Ya, jadi sebenarnya kalau ada definisi sehat adalah bersahabat dengan pertumbuhan.
dengan pertemanan hati
Sakit Bersahabat dengan Perlawanan Hati.
Nah, jadi kalau konsep kata membatasi, oh saya harus membatasi.
Atau konsep saya pantang gitu.
Nah, itu adalah semua konsep-konsep yang bersahabat dengan perlawanan hati gitu.
Jadi kalau ditanya, ini nasi merah kok.
Atau misalnya ini di grill begitu aja gitu, nggak pakai apa-apa gitu.
Atau misalnya ih sayur aja gini.
Bukannya nggak enak gitu.
Nah kan itu kan asosiasinya.
Kita tanya kenapa nggak enak asosiasinya.
Karena dia merasa kayak kurang rasa dan sebagainya.
Tapi di sisi lain semua makanan ini pada dasarnya secara alami sudah mengandung rasa itu sendiri.
Kita tinggal tambahin aja, mungkin tambahin dikit garam, tambahin dikit lada, dan bumbu-bumbu alami.
Tapi yang ada kita sekarang malah lebih senangnya menggunakan bumbu-bumbu penyedap.
Nah, yang akhirnya bumbu-bumbu olahan itu yang akhirnya menurunkan nilai kualitas daripada makanan itu.
Mulai dari vitaminnya, mineralnya, lemak esensial, amino acidnya jadi berkurang.
Nah, makanya kenapa saya senang kembali lagi.
Jadi kalau bisa yang alami, yang masih kelihatan seperti ikan, yang masih kelihatan seperti beras, yang masih kelihatan seperti sayur.
Jadi bukan yang datang dari kebanyakan kemasan dari kardus, dari kaleng.
Kita bahkan makan daging aja sekarang bentuknya udah nggak kayak daging gitu.
Bentuknya udah kayak nggak jelas yang lainnya gitu.
Jadi saya rasa itu lebih kepada.
Semakin makanan itu semakin alami, kualitas kebaikan daripada alam tersebutlah nanti kita akan dapatkan.
Di Indonesia itu problemnya kan makronutrisi karbohidrat yang paling tinggi.
Nah, kebanyakan orang makan karbohidrat terlalu banyak, karbohidrat dipecah menjadi gula di badan kita.
Nah, karena gula kebanyakan akhirnya terjadi yang namanya kelebihan produksi insulin.
Sehingga akhirnya sel tidak sensitif lagi.
Makanya kenapa akhirnya sisa semua gula tadi disimpan ke dalam sel lemak.
Nah, ketika lemaknya meningkat itu adalah cerminan.
Daripada berbagai permasalahan yang mungkin zaman sekarang menjadi klaim-klaim BPJS Kesehatan tuh.
Tekanan darah, gula darah, kolesterol, pengentalan darah, penyakit-penyakit yang berhubungan dengan jantung dan pembuluh darah.
Kalau buat pemula nih, pemula misalkan saya pengen diet karena saya punya masalah dengan bobot tubuh misalkan, saya pengen
Pengen punya tubuh ideal dengan mengganti pola makan.
Apa yang biasanya Mas Ade sarankan kepada
Sarankan adalah 5 step.
Step pertama yaitu adalah puasa.
Yaitu adalah otomatis.
Kenapa kita makannya banyak, kelebihan sehingga kita gemuk, itu kan pasti karena apa yang kita masukkan ke dalam mulut kita lebih banyak daripada apa yang kita keluarkan.
Nomor dua adalah kalau bisa mengontrol karbohidrat.
Artinya apa? Karbo bisa dari mana? Dari macam-macam.
Bisa nasi putih, bisa dari tepung terigu dan turunannya, kue, bisa mie, bisa roti, bisa kue basah, kue kering, kerupuk, keripik gitu ya.
Itu yang paling populer. Nah, itu kalau bisa kita kontrol.
Lalu yang ketiga yaitu adalah memprioritaskan protein.
Nggak boleh takut sama lemak, sama lemaknya alami.
Dan yang terakhir yaitu adalah rajin melakukan aktivitas olahraga sebelum buka puasa.
Jadi pada saat perut kosong kita olahraga, itu akan meningkatkan yang namanya akselerasi badan akan menggunakan lemak sebagai sumber tenaga lebih optimal lagi.
Nah Mas, ngomong-ngomong soal olahraga nih kan, selain menjaga pola makan tadi tips kelima adalah berolahraga.
Kita lagi ada di vilanya Mas Ade di Nusa Dua Bali. Tapi saya lihat di sini nggak ada besi nih, nggak ada alat fitness.
Dan itu mungkin juga cerminan bagi banyak orang yang di rumahnya tidak punya alat fitness.
Cara paling sederhana untuk berolahraga bagi yang ingin menurunkan berat badan atau memiliki tubuh ideal itu seperti apa sih? Bisa dicontohin nggak?
Kalau kita melatih kekuatan otot rangka, itu harus melakukan yang namanya latihan pengencangan otot rangka atau yang dikenal yang namanya latihan beban.
Atau bahasa Inggris dikenal yang namanya resistance training.
Nah, resistance training itu bisa menggunakan alat bantu dari luar, dumbbell, barbell, atau misalnya kita pergi ke fitness center.
Tapi bisa dengan menggunakan badan sendiri. Umur yang panjang berawal dari kaki yang kuat kalau orang bilang katanya.
Kenapa? Karena ternyata otot paling banyak itu di badan kita itu adanya di kaki.
Nah, jadi bicara nanti tulang yang kuat, lemak yang rendah itu kita bisa mulai dengan melakukan aktivitas gerakan hanya dengan menggunakan tubuh sendiri, yaitu latihan kaki.
Gerakannya seperti apa? Dari duduk kita cuma berdiri aja.
Berdiri aja, itu yang disebut dengan namanya squat.
Jadi dengan melakukan aktivitas yang sesederhana seperti itu, kita melatih itu kalau ibaratnya kayak kalau kita lakukan bicep ini, nilai suaranya cuma 100.
Tapi kalau kita melakukan bangun berdiri gini, nilai suaranya berapa tahu gak Mas Dika? Berapa?
Begitu banyak otot yang ada di badan kita. Jadi gula yang dibakar lebih banyak.
Lakukan tadi, bangun Mas, duduk lagi. Bangun Mas, duduk lagi. Lakukan 10 kali.
Berarti itu satu set.
Ya, udah segampang itu. Istirahat 1 menit, lakukan lagi. Biasanya dilakukan kapan?
Dilakukan biasanya setelah sholat, lakuin aja itu.
Jadi kita bisa punya kesempatan untuk punya satu regular program. Setiap kelas sholat saya mau squat 2 set atau 3 set.
satu kali lebih sedap berapa tuh kalau lima kali sholat
Makanya coba bayangin kan banyak banget, bisa sampai kurang lebih 30 kalau 3 set, 30 kali 50, 150 kali squat.
Berapa gula yang dibakar, berapa tulang yang dirangsang, berapa potensi untuk akhirnya untuk makanan yang disimpan dalam sel lemak nggak terjadi.
Hanya dengan melakukan aktivitas ini. Bahkan kita bisa bikin tingkat intensitasnya tinggi. Caranya gimana, Mas?
Waktu kita naik sama-sama ya, naik, turun lagi. Naik, turun lagi. Pertanyaan saya, apa yang ada di kepala Mas Dika?
Adalah yaitu membayangkan, oh bokong saya naikin aja ke atas, ya kan? Jadi gampang dong. Nah sekarang saya bikin susah.
Yaitu adalah apa? Waktu kita naik ke atas, kita membayangkan menekan lantai ini ke bawah sama-sama.
Naik, tekan lantainya ke bawah. Naik, tekan lantainya ke bawah. Naik, tekan lantainya ke bawah. Iya, sekali lagi naik, tekan lantainya ke bawah.
Nah, pada saat itu menjadi lebih berat. Berarti gula yang dibakar menjadi lebih Lebih banyak. Lebih banyak.
Iya, sehat bukan yang utama, tapi tanpa sehat yang utama tidak bisa diraih. Sehat bukan tujuan, tapi sehat adalah sebuah syarat.